Cuma hari libur, hari biasa pun ramai. Ini semua karena berkat kamu. Oh, karena gue? Betul. Alah, bisa aja. Nih, bayaran buat kamu. Karena kamu sudah menjadi maskot untuk promosi toko ini. Ah, iya. Makasih banget ya. Hah? Thank you, thank you, thank you. Tinggal ya. Ya. Wah, pas banget nih. Makasih, Mbak. Iya. Lu pakai mata dong, lu gue colok juga lu. Ngapain lagi ke sini, Mas? Di sini tidak main hutang ya. Lihat nih.
Gue udah ada duit nih. Mana kalung yang tadi ya? Mana kalung yang tadi? Ya, telat, Mas. Kalungnya baru aja dibeli.
Sama cowok yang baru aja keluar. Lu gimana sih, kan tadi gue udah bilang suruh simpen dulu, jangan dijual.
Dulu gimana sih? Ah. Lah, selama sendiri, kenapa ngambilnya lama banget? Di intinya di sini ya.
Siapa yang beli lebih cepat, dia yang dapat. Lu. Ah, rese banget sih lu ah. Lu yang rese. Lu yang rese. Lu. Dapat juga nih gue kalau gue cari.
Mas, mas, mas, mas. Eh, Orang gila masuk mall. Enak aja orang gila. Eh,